Tadi mengatakan keamanannya ditingkatkan lebih begitu.
Ada kantong-kantong parkir yang memang sudah disiapkan untuk dari berbagai daerah datang ke Jakarta.
Tapi tidak juga hanya fasilitas seperti toilet, kesehatan atau ambulans ataupun wudhu.
Karena memang niatnya memang akan melaksanakan sholat Jumat di jalan. Sholat Jumat di jalan.
Dan itu masih diantisipasi begitu oleh pihak kepolisian agar tidak melakukan hal tersebut.
Agar hanya mengajukan aspirasi saja begitu berdemonstrasi.
Dan kita ke informasi selanjutnya.
Iya, ini ada Apel Nasional Nusantara Bersatu digelar serentak di seluruh Indonesia hari ini.
Selain di Jakarta, apel nasional juga digelar di Medan.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi di Medan.
Yan, bagaimana jalannya apel nasional Nusantara di Medan?
Ya, Andra dan Puspa, pergelaran budaya Nusantara Bersatu.
Di lapangan Benteng Medan ini digelar sejak sekitar pukul 9 pagi tadi.
Dan antusias para peserta cukup baik sejauh ini.
Dari sejak tadi pagi ada berbagai atraksi tradisi yang digelar atau dipertunjukkan kepada para peserta yang mengikuti kegiatan ini.
Kegiatan ini bertujuan untuk menunjukkan bahwa semangat dan persatuan Indonesia di tengah keberagaman itu masih cukup besar. Tokoh agama, tokoh adat kami undang juga untuk dapat berfoto bersama.
Ini terbukti juga dari ribuan orang yang hadir di lapangan Benteng ini.
Dan saat ini sedang berlangsung sesi berfoto bersama.
Tadi jika Anda melihat di sini ada berbagai atau ada sejumlah orang yang mengenakan kostum tradisional Indonesia.
Itu tadi mereka merupakan penari yang sudah selesai menunjukkan atraksi tarinya.
Ada berbagai tari dari sejumlah etnis yang hidup di Indonesia.
Seperti misalnya dari reog, ada juga tari.
Barongsai tadi yang menunjukkan bahwa di momen ini akan ditunjukkan berbagai keberagaman atau hal-hal yang menunjukkan bahwasanya Indonesia ini beragam.
Namun tetap satu juga, dan acara ini direncanakan akan berlangsung hingga siang nanti.
Membakar dan membangkitkan jiwa nasionalis kita, kecintaan kita kepada bangsa Indonesia. Nantinya dia akan ditutup dengan konvoi menggunakan kendaraan TNI dan Polri yang akan diikuti oleh sejumlah anak sekolah yang berasal dari sejumlah sekolah di Kota Medan. Saya mohon tepuk tangannya ini, mana siswa-siswi? Semua mana tepuk tangannya?
Andra dan Puspa.
Kasih Hian Prabudi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Medan.
Ya, tadi di Medan juga salah satu apel ya.
Tidak hanya di Medan, tapi mungkin ada juga di Jakarta lainnya juga.
Dan juga ada di Bandung juga.
Jadi di beberapa kota besar di Indonesia. Nah, ini di